Pemerintah menyatakan pemberian tunjangan hari raya atau THR dan gaji ke-13 untuk aparatur sipil negara atau ASN kemungkinan akan cair bersamaan pada Juni 2017, bertepatan dengan peringatan Hari Raya Idul Fitri.
Dilansir cnnindonesia.com, Direktur Jenderal Anggaran Kementerian Keuangan Askolani mengungkapkan ASN yang menerima pemberian THR dan gaji ke-13 meliputi PNS, Tidak seperti biasa. prajurit TNI, anggota Polri, dan para pejabat negara.
Askolani menambahkan besaran anggaran diperkirakan tidak jauh berbeda dengan anggaran THR dan gaji ke-13 tahun lalu senilai 14 triliun rupiah. Sementara untuk pengaturan pemberian THR dan gaji ke-13 tengah menunggu ketetapan dari Presiden Joko Widodo dalam bentuk peraturan pemerintah.